Presiden Joko Widodo menerima para atlet, pelatih timnas, dan pengurus Persatuan Sepak Bola Amputasi Indonesia di Istana Negara Jakarta Rabu siang.
Presiden memberikan semangat kepada pengurus hingga para atlet agar berkompetisi dengan penuh percaya diri.
Usai mendampingi Presiden bertemu pengurus Federasi Sepak Bola Amputasi Indonesia dan para atlet.
Serta pelatih timnas sepak bola amputasi di Istana Negara Jakarta Rabu siang.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali mengatakan pertemuan ini untuk melaporkan rencana keberangkatan Timnas.
Untuk mengikuti Piala Dunia Sepak Bola Amputasi 2022 yang akan digelar di Istanbul, Turki pada 1 hingga 9 Oktober 2022 mendatang.
Zainuddin memastikan pemerintah mendukung penuh timnas mulai dari pemberangkatan,
Pemusatan latihan hingga tambahan uang saku dari Presiden sebesar 500 juta rupiah.
Diketahui Indonesia melaju ke Piala Dunia sepak bola amputasi untuk pertama kalinya.
Bergabung di grup C dan bersaing dengan Inggris, Argentina, dan Amerika Serikat.
Usai lolos babak kualifikasi di Bangladesh.
Pertama, Persatuan Sepak Bola Amputasi Indonesia, mereka melaporkan bahwa mereka akan berangkat ke kejuaraan dunia sepak bola amputasi.
Bagaimana kita ketahui.
Bahwa Indonesia lolos ke kejuaraan dunia sepak bola amputasi yang dilaksanakan di Turki.
Dan tadi Pak Presiden telah melepas secara resmi, kemudian juga memberikan bekal.
Ada sangu dari Bapak Presiden untuk atlet dan ofisial.
Dan harapannya kita bisa bermain bagus.
Anak-anak kita, walaupun kita tahu sudah masuk di grup yang agak lumayan.
Ada Argentina, ada Inggris, ada Amerika.
Tapi tadi Pak Presiden memberi semangat kepada para pengurus sepak bola amputasi.
Kemudian para atlet, pelatih, supaya mereka main lepas saja karena mereka membawa nama bangsa.
Latihan kita setiap hari selama hampir 3 bulan.
Dari mulai 27 Juli ya, Gung? Juli sampai 27 saat ini nanti mau berangkat tanggal 27 mendatang.
Ada 14 bersama ofisial, totalnya berapa?
Mental ya kita siap itu karena tiap hari kita digembleng, kerja keras, latihan keras juga.
Dan kita optimis gitu untuk menghadapi Piala Dunia.